PLT Menteri Pemuda dan Olahraga Muhadjir Effendy resmi melakukan serah terima jabatan dengan Menpora definitif Dito Ariotedjo di kantor Kemenpora pada Selasa April 2023 siang.
Muhadjir Effendy yang juga menjabat sebagai Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan mengucapkan selamat mengemban tugas kepada Menpora definitif yang berasal dari kalangan anak muda.
Muhadjir berpesan kepada Menpora agar bisa menjalankan tugas dengan baik, khususnya fokus tugas yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Fokus tersebut terkait kewirausahaan pemuda dan peningkatan SDM olahraga Indonesia.
Menpora Dito mengatakan fokus terkait kepemudaan adalah meningkatkan kreativitas anak-anak muda khususnya dalam sektor kewirausahaan.
Sementara dalam sektor kepemudaan, Menpora akan terlebih dahulu fokus untuk menyiapkan keberangkatan kontingen SEA Games yang akan berlangsung pada Mei mendatang.
Kemenpora dan juga seluruh stakeholder. Hanya itulah yang sekarang saya bisa minta, karena tanpa doa tidak akan mungkin adanya ridho Allah dan Sang Pencipta. Yang pasti ke depannya, mari kita bekerja sama, bergerak bersama untuk memajukan olahraga dan anak muda. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.